Ya, saudara, kita ke informasi selanjutnya.
Senin malam antrian kendaraan pemudik masih terjadi di Pelabuhan Gilimanuk, Bali.
PT ASDP Indonesia Ferry cabang Ketapang Gilimanuk mengakui jumlah pemudik yang menyeberang ke Jawa.
Pada tahun ini merupakan rekor terbanyak dalam beberapa tahun terakhir.
Antrean kendaraan pemudik yang didominasi oleh roda 4 nampak masih menumpuk di dalam pelabuhan.
Bahkan hingga mengular di luar pelabuhan.
Tidak hanya kendaraan roda 4 atau lebih, pemudik yang menggunakan sepeda motor juga masih terus mengalir ke Pelabuhan Gilimanuk.
Menurut data yang dihimpun PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Ketapang Gilimanuk,
Jumlah pemudik yang meninggalkan Bali pada hari Minggu kemarin.
Dari pukul 12 malam tadi hingga 6 sore tercatat sebanyak 59.467 orang dengan 19.171 unit kendaraan.
Data ini diklaim menjadi pemudik terbanyak yang melewati Pelabuhan Gilimanuk dalam beberapa tahun.
Secara keseluruhan data keluar kendaraan sampai jam 6 sore tadi.
19.000 dan ada potensi sampai dengan nanti jam 00 itu di atas.
Jadi ini sesuatu yang luar biasa karena sudah setelah sekian tahun ini.
Angka ini baru bisa terpecahkan.
Saudara, kita menuju ke Pelabuhan Gilimanuk di Jembrana, Bali.
Untuk memantau arus mudik pagi ini bersama jurnalis Kompas TV I Gede Ardika.
Di Pelabuhan Gilimanuk?
Selamat pagi Fajri dan juga saudara.
Pagi hari ini arus mudik di Pelabuhan Gilimanuk terpantau ramai lancar seperti itu.
Antrian pemudik masih tampak terjadi di dalam pelabuhan.
Hingga mengular sejauh hampir 1 km di luar pelabuhan sendiri.
Untuk kendaraan atau pemudik yang menggunakan sepeda motor tadi.
Itu masih terus mengalir.
Namun antrian pemudik di Pelabuhan Gilimanuk ini.
Kalau boleh saya bandingkan dengan kemarin seperti itu.
Ini jumlahnya jauh menurun.
Jika kemarin antrian sampai mengular sejauh 2 km.
Dan menumpuk di terminal kargo.
Tempat penampungan sementara sebelum mereka masuk ke Pelabuhan Gilimanuk.
Namun dari pantauan saya pagi hari ini di terminal kargo.
Kendaraan roda 2, roda 4 dan roda 2.
Dan mereka sudah mulai memasuki pelabuhan Gilimanuk.
Namun selain mobil dan juga sepeda motor yang masih tampak terjadi antrian.
Di luar pelabuhan, jalur utama juga masih tampak terjadi antrian.
Untuk kendaraan-kendaraan besar seperti truk dan juga bus seperti itu, Fajri.
PT ASDP telah menambah jumlah kapal yang dioperasikan mulai dari kemarin.
Untuk mengangkut jumlah pemudik yang akan menyeberang dari Bali ke Pulau Jawa.
Dan dari informasi yang kami dapat dari PT ASDP.
Penambahan kapal dari biasanya 31.
Untuk sampai hari ini sudah menjadi sekitar 34 kapal yang dioperasikan.
Dan juga ada sekitar 6 kapal besar.
Yang diperbantukan untuk mengangkut pemudik.
Dan 6 kapal besar ini yang sangat efektif sekali untuk mengurai kemacetan.
Ataupun kepadatan arus mudik di Pelabuhan Gilimanuk, Fajri.
Ya, I Gede Ardika, Lebaran kurang 2 hari lagi.
Apakah ada prediksi dari petugas tempat?
Nantinya akan ada masih banyak pemudik-pemudik yang akan melakukan penyeberangan di Pelabuhan Gilimanuk ini.
Fajri dan juga saudara, memang diprediksi.
Sabtu dan hari Minggu kemarin ini adalah.
Puncak arus mudik di Pelabuhan Gilimanuk, Bali ini.
Dan diprediksi juga, saudara,
Menjelang Lebaran nanti, jumlah pemudik yang akan menyeberang dari Gilimanuk ke Pelabuhan Ketapang.
Seperti itu akan mengalami penurunan.
Berarti apabila warga yang akan melakukan penyeberangan di Pelabuhan Gilimanuk untuk saat ini,
Akan tidak mengantri ya, bisa begitu ya, Ardi?
Untuk dari pagi hari ini kemungkinan sampai nanti siang seperti itu.
Antrian masih terjadi di Pelabuhan Gilimanuk.
Namun tidak selama dibandingkan dengan kemarin yang beberapa pemudik kemarin itu mereka antre hingga 11 atau 12 jam lebih.
Namun mulai hari ini antrian akan berkurang seperti itu, jumlah pemudik mulai berkurang.
Dan pemudik yang akan menyeberang ke Pelabuhan Gilimanuk diperkirakan akan lancar untuk hari ini, Fajri.
Lalu dari data yang Anda terima, berapa jumlah kendaraan yang menyeberang?
Dan beberapa kapal feri yang melayani penyeberangan.
Untuk data nanti sekitar jam 8 pagi baru akan dikeluarkan oleh PT ASDP.
Karena perhitungan PPSDP itu dari jam 8 pagi hingga jam 8 pagi besok harinya itu data sudah ada.
Namun dari data yang kami dapat kemarin, itu yang sudah menyeberang ke Pulau Jawa.
Sebanyak lebih dari 261 ribu penumpang.
Sementara roda 2 ada 42 ribu lebih penumpang.
Dan juga roda 4 ada 22.000 lebih penumpang.
Namun kemarin General Manager PT SBP Indonesia Ferry Cabang Ketapang Gilimanuk, Pak Samsudin.
Memberikan data jika dari pukul 12 malam kemarin hingga 6 sore kemarin itu.
Jumlah kendaraan yang menyeberang ke Pulau Jawa itu sudah mencapai hampir
Itu baru sekitar hampir 12 jam dan kemungkinan 24 jam itu akan lebih meningkat lagi.
Dan kemarin itu adalah jumlah pemudik yang menyeberang ke Pulau Jawa yang paling banyak.
Dibanding dengan mudik-mudik tahun sebelumnya, Fajri.
Dan seperti saya katakan tadi, untuk mengangkut jumlah pemudik dari kemarin hingga hari ini juga.

Di Pelabuhan Gilimanuk seperti itu, lintas Gilimanuk Ketapang.
Dan juga ada 6 kapal besar yang ukurannya cukup besar sekali yang diperbantukan untuk angkutan mudik Lebaran ini.
Dan enam kapal besar inilah yang sangat efektif sekali untuk mengurai kemacetan yang ada di Pelabuhan Gilimanuk, Fajri.
Ya, I Gede Ardika, bagaimana strategi para petugas dalam mengurai kepadatan pemudik di Pelabuhan Gilimanuk?
Dari kemarin ketika ada lonjakan arus mudik di Pelabuhan Gilimanuk ini,
Polres Jembrana melakukan rekayasa lalu lintas seperti itu, Pak. Jadi
Jadi dapat saya jelaskan, 2 km sebelum Pelabuhan Gilimanuk, para pemudik ini dialihkan atau dikandangkan seperti itu di terminal kargo di Gilimanuk seperti itu.
Dan kendaraan-kendaraan yang dikatakan tersebut adalah roda 4 mobil pribadi milik para pemudik.
Dan roda dua seperti itu.
Nanti ketika sudah dikarenakan di terminal kargo, mereka akan keluar.
Ada 4 gang seperti itu di Pelabuhan Gilimanuk ini yang 4 gang ini nantinya bermuara pada pintu masuk Pelabuhan Gilimanuk.
Jadi mereka atau kendaraan-kendaraan ini dikandangkan di ganggang ini menuju Pelabuhan Gilimanuk.
Sementara itu untuk kendaraan-kendaraan besar seperti truk dan juga bus.
Itu dialihkan di jalur utama.
Jadi jalan untuk keluar atau masuk Bali dari pelabuhan Gilimanuk nanti akan lurus menuju ke pelabuhan LCM.
Jadi masing-masing kendaraan sudah ada jalur-jalur tersendiri sehingga tidak terjadi saling serobot atau saling mendahului seperti itu, Fajri.
Ya, walaupun jumlah kendaraan sudah menurun.
Untuk menyeberang dari Pelabuhan Gilimanuk, nampaknya antrian masih tetap terlihat di Pelabuhan Gilimanuk.
Terima kasih Igede Ardika melaporkan langsung dari Pelabuhan Gilimanuk.
Selamat bertugas kembali dan tetap jaga kesehatan.